Persija Jakarta menggelar latihan perdana di tahun 2023 di lapangan Gelora Nirwana, Sawangan, Depok, Jawa Barat.
Dalam sesi latihan pertama ini, pelatih Persija Jakarta Thomas Doll memberikan porsi ringan kepada seluruh pemain.
Setelah sebelumnya vakum latihan selama 11 hari karena libur Natal dan Tahun Baru,
Tim Macan Kemayoran Persija Jakarta kembali melakukan latihan pada Rabu sore.
Di hari pertama latihan, pelatih Persija Jakarta Thomas Doll yang juga mantan pelatih Borussia Dortmund ini.
Melakukan tes kebugaran fisik dan beberapa latihan di lapangan.
Latihan perdana dilakukan menjelang pertandingan melawan PSS Sleman pada 8 Januari mendatang.
Dalam latihan perdana ini, sejumlah pemain seperti Hansamu dan Syahrian Abimanyu belum bergabung.
Lantaran sedang membela timnas Indonesia di Piala AFF 2019.
Sementara dalam latihan kedua yang akan dilakukan pada Kamis,
Pelatih Persija Jakarta akan memberikan latihan porsi berat pada seluruh pemain.
Happy that we are back. We could train today. A lot of guys, they had flights, and today was a
Sleman. We have to, yeah, we.
Find the best way for the training session.